Aku akan mengadakan upacara.
Punggawa-punggawa Pajajaran.
Melenyapkan Kian Santang.
Dan mendapatkan darah suci miliknya.
Aku akan mengadakan upacara.
Punggawa-punggawa Pajajaran.
Melenyapkan Kian Santang.
Dan mendapatkan darah suci miliknya.
Kalian adalah punggawa Pajajaran.
Kita harus segera memikirkan.
Bagaimana caranya untuk mendapatkan
Darah suci Kian Santang.
Tapi untuk saat
Ini.
Sebaiknya kita harus lebih berhati-hati.
Kekuatan Kian Santang sudah mulai pulih.
Kita bisa mengalahkannya.
Dia tidak mengeluarkan kekuatannya sama sekali.
Tidak mengeluarkan kekuatannya sama sekali.
Bagaimana caranya, Yang Mulia?
Gusti Prabu Surawisesa.
Menculik ibu.
Subang Larang.

Oh, nasibku buruk sekali.
Anak yang kucintai mendurhakaiku.
Semuanya sudah hancur, Raka.
Aku benar-benar hancur, Raka.
Aku sudah kehilangan semuanya.
Kamu jangan meratap seperti itu.
Akan mendapatkan semuanya lagi, adikku.
Tapi aku sudah tidak mempunyai harapan lagi, Raka.
Putraku ingin membunuhku, Raka.
Itu sungguh menyakitkan.
Nanda Prabu Surawisesa.
Sekarang sedang mabuk kekuasaan.
Suatu saat nanti.
Dia pasti akan menyesal.
Kalau apa yang diperbuatkan sekarang.
Adalah salah Rai.
Ini semua salahmu, Raka.
Kau yang telah mendidiknya menjadi seperti itu.
Ini bukan salahku.
Adalah salah suamimu.
Semua bisa terjadi seperti ini.
Karena Rai Prabu Siliwangi.
Selalu membedakan putra dan putrinya, Rai.
Ingat itu.
Kenapa kau menertawaiku?
Siapa yang menertawaimu, Ibunda?
Aku tidak bermaksud apa-apa.
Kalau soal nasib ibunda.
Tidak ada hal yang aneh, Ibunda.
Ajar kau.
Prajurit, sekarang mereka berdua.
Dan Lawung Seta. Saat ini istana.

Musuh yang
Mengancam. Mereka akan mempora-pora.
Dan mengancam kekuasaanku.
Kau dan kau.
Kau ke selatan dan kau ke utara.
Bawalah semua prajurit kalian.
Dan sebarkan ke seluruh mata angin.
Carilah Kian Santang secepat yang kalian bisa.
Sandika Gusti Prabu.
Aku akan lebih cepat lagi mendapatkan darah Kian Santang.
Bahkan tanpa aku sendiri yang harus pergi mencarinya.
Bagaimana jika kita meninjau perkampungan?
Mungkin saja Kian Santang sudah berada di dekat istana ini.
Tapi kita belum menyadarinya.
Lagi pula, kita harus melacak keberadaan Kian Santang.
Supaya segera menemukannya.
Tenanglah, Nyai Ratu.
Sangat ahli dalam hal ini.
Pasti akan cepat ditemukan.
Maaf Yang Mulia Prabu Surawisesa.
Klik Sandimu adalah orang-orang yang sangat luar biasa.
Tapi tidak ada salah.
Kalau kita ikut membantu.
Mereka masih ada keberadaan Rara Santang.
Dan Walang Sungsang yang kita belum tahu keberadaan.
Menemukan mereka berdua juga amat sangat membantu.
Untuk menaklukkan Kian Santang.
Benar, Yang Mulia Prabu.
Semakin cepat kita menemukan Kian Santang.
Maka semakin cepat pula kita mendapatkan solusi.
Untuk masalah yang akan datang.
Mari kita pergi.
Kau tidak bisa menang.
Aku bisa merasakannya, meski belum seluruhnya. Tapi tenaga dalamku sudah kembali. Kurang ajar kamu.
Kamu sadar apa yang akan perbuat?
Kamu telah membunuh adikku tercinta, Rai Kenting Manik Santang.
Aku bunuh kamu, Santang. Aku bunuh kamu.
Mandi Aki teh.
Bating, bating, mandi naon nak? Orang saya kecemplung, kecebur.
Pan tadi saya mau ngambil air. Ternyata teh kepleset.
Mana dalam lagi, aduh. Oh, ya sudah atuh ayo pulang. Kasihan Nyi Ratna sendirian. Yuk.
Tapi dalam 3 hari ini.
Sedikit-sedikit atuh baru pulih semua.
Kalau tenaga dalamku sudah pulih seluruhnya.
Hanya seorang Amuk Marugo saja tak akan membuatku takut.